Antusiasme para orang tua terlihat saat mengantar anak mereka mengikuti program vaksinasi anak.
Berusia 12 hingga 17 tahun di kawasan Salemba, Jakarta Pusat, Jumat pagi.
Seperti halnya pada orang dewasa, vaksinasi anak juga harus melewati serangkaian pemeriksaan kesehatan atau screening.
Setelah dinyatakan sehat, barulah anak menjalani vaksinasi.
Para orang tua pun menyambut baik dan mendukung penuh adanya program vaksinasi ini.
Bagus sekali ya, karena kan memang anak-anak tuh rentan juga untuk tertular COVID. Jadi dengan adanya ini, kita sebagai orang tua ngerasa aman, apalagi kalau anak sudah divaksin. Mudah-mudahan kita semuanya sehat.
Ini vaksin pertama atau yang keberapa? Pertama ya.
Terus ada keluhan setelah divaksin gitu?
Nggak ada ya.
Yang pertama ya. Tadi sempat ada perasaan takut nggak sih sebelum divaksin gitu?
Terus setelah divaksin ada keluhan atau apa?
Bukan hanya di Salemba, vaksinasi anak juga digelar di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Pelaksanaan vaksinasi ini ditinjau langsung oleh Kepala Polda Metro Jaya bersama rombongannya.
Adapun vaksin yang digunakan untuk anak berusia 12 hingga 17 tahun adalah vaksin Sinovac produksi PT Bio Farma.
Dengan dosis 0,5 ml, vaksin ini akan diberikan dua kali dengan jarak minimal 28 hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.